Kamu jangan tertawa seperti itu, Pendekar Gendeng. Aku sangat muak.
Keris kelangkang.
Ah, aku sudah tahu kelemahan dari keris itu.
Ayo maju. Terimalah kematian, pendekar.
Kurang ajar.
Dia sama sekali bukan lawanku.
Sebaiknya aku pergi dari sini.
Mau lari ke mana kau pengecut?
Kau pikir kau bisa lari dariku?
Eh, Tombak Tulung Agung. Kejar raja bodoh itu.
Dasar raja bodoh. Selamat bersenang-senang, raja bodoh.
Itulah hukumannya kalau cuma beraninya dengan perempuan.
di mana berbagusan tentang karak tiga arti
Aku
berjualannya menjadi adalah
Aku
Bahkan tenaga dalamku sudah mulai habis.
Aku harus mulai menjaga tenaga dalamku.
Raden, kita segera pergi dari sini.
Sepertinya Raden Walang Sungsang.
Masih terpengaruh ilmu pelet Dewi Samudra.
Kalau begitu aku tidak boleh melukainya.
Ini hanya salah satu cara untuk menyelamatkan Raden.
Aku tidak mungkin mengalahkan mereka sekaligus.
Sebaiknya aku mundur.
Kita kejar dia.
Aku hampir lupa pada Rukmi dan dua senopatiku.
Senopati Lunyar dan Parwati.
Mereka semua pasti terluka akibat bertarung dengan Siliwangi.
Aku harus membangkitkan mereka.
Aku butuh bantuan kalian.
Siliwangi. Menyerah.
Hentikan.
Perbuatan. Aku yang berkuasa dan aku yang berhak memberikan perintah di sini.
Sandika, Ayahanda. Biar aku saja yang menghadapi perempuan siluman itu.